Menteri Pertahanan Republik Indonesia Ryamizard Ryacudu menghadiri acara penutupan Parade Cinta Tanah Air yang digelar di Kota Bandung.
Dalam kesempatan tersebut, Menhan menekankan generasi muda untuk mencintai budaya nasional sebagai wujud bela negara dan menangkal benih-benih radikalisme.
Gelaran Parade Cinta Tanah Air yang digagas Kementerian Pertahanan Republik Indonesia di Kota Bandung resmi berakhir pada Kamis, 20 September 2018.
Di hari terakhir kegiatan, ratusan pelajar mendapatkan sejumlah pembekalan mengenai keanekaragaman Nusantara dan cinta tanah air.
Yang menarik dalam gelaran tersebut, para peserta dan pengisi acara mengenakan pakaian adat dari 33 provinsi di Indonesia.
Seperti kebaya laboh yang merupakan pakaian adat Kepulauan Riau, Dayak Ngaju pakaian adat dari Kalimantan Timur, hingga pakaian adat Ewer dari Papua Barat.
Tak hanya itu, ratusan pelajar ini pun memainkan alat musik tradisional Jawa Barat angklung secara serentak.
Menteri Pertahanan Republik Indonesia Ryamizard Ryacudu berharap melalui kegiatan Parade Cinta Tanah Air ini dapat meningkatkan rasa cinta terhadap budaya sendiri kepada generasi muda.
Namanya memantapkan kebudayaan kita. Kita harus berbangga dengan kebudayaan kita. Satu bangsa kalau sudah kehilangan budaya, bangsa itu hilang, sirna.
Saya lihat di jalan-jalan partisipasinya bagus, itu yang kita harapkan.
Bukan di sini saja, di seluruh Indonesia diadakan kayak gitu. Ya.
Pak, ini kan pesertanya mayoritas anak-anak muda ya, generasi-generasi milenial.
Tanggapan Bapak seperti apa dengan apa mereka cinta tanah air? Gitu?
Salah satunya ini, ya, mencintai budaya.
Mencintai tanah air itu ya akhir dari bela negara.
Menangkal kekuatan bersenjata.
Gampang, kalau menekan mindset itu tidak gampang.
Oke, kemarin itu seorang ibu ya sama-sama bunuh diri dengan dua anak itu kita maksudnya.
yang
Dalam gelaran Parade Cinta Tanah Air tersebut juga diadakan lomba kreativitas antar pelajar.
Puluhan pelajar dari berbagai daerah di Indonesia turut menampilkan karya terbaiknya.
Mulai kreasi kuliner, ragam aplikasi, hingga teknologi.
Ruli Rohimat, Bandung. Ada gejala gangguan.